AA LaNyalla Mahmud Mattalitti, total suara
Erick Thohir total suara 64. Dengan demikian, Ketua Umum PSSI terpilih periode 2023-2027 adalah Bapak Erick Thohir. Untuk yang segera akan kita petakan. Ya. Jadi kinerja BUMN, oh bukan ya? Ini wartawannya nggak sebanyak begini luar biasa sekali ya. Itu saya mengucapkan terima kasih untuk masyarakat Indonesia, supporter, wasit, pelatih. Tapi yang kita harus yang kita lakukan hari ini belum, kita lakukan hari ini belum merupakan.
Kemenangan. Ini bukan kemenangan, ini bukan kemenangan saya, tetapi harus kita buktikan menjadi.
Kemenangan bersama. Yaitu apa? Membangun yang namanya sepak bola bersih dan bersih.
Prestasi. Dan waktu itu saya bilang, saya bicara bahwa perlu nyali memperbaiki sepak bola Indonesia. Tidak perlu.